Dewan Pimpinan Daerah DPD Demokrat DKI Jakarta akan patuh pada kebijakan koalisi dari Dewan Pimpinan Pusat DPP Partai Demokrat.
Ketua DPD Demokrat DKI Jakarta Santoso menyebut hingga saat ini belum ada arahan untuk mengalihkan dukungan.
Hal ini menjadi jawaban Santoso saat ditanya wartawan apakah Demokrat akan tetap berada di koalisi Adil Makmur bersama Gerindra, PKS, dan PAN.
Serta Partai Berkarya yang mendukung paslon Capres Cawapres 02.
Menurut Santoso, hingga saat ini Demokrat masih terus memberikan dukungannya bagi paslon 02 Prabowo Sandi yang tengah mengajukan gugatan sengketa Pilpres di MK.
Santoso menambahkan kebijakan terus berada di koalisi atau tidak akan mengemuka setelah proses di MK selesai.
Partai Demokrat dianggap sejumlah pihak akan keluar dari koalisi Adil Makmur.
Selain beberapa kadernya berselisih paham dengan kader Gerindra.
Apalagi Komandan Kogasma AHY tercatat sudah dua kali melakukan pertemuan empat mata dengan calon presiden sekaligus presiden petahana Joko Widodo.
Sendiri belum menentukan itu. Tapi kalau seandainya saat ini terjadi wacana Demokrat pengkhianat, berkhianat, Demokrat pindah ke 01 jadi rame kan? Kalau kami sih ngambil hikmahnya aja, berarti.
Putusannya apakah berpindah atau tidak, yang jelas saat ini Demokrat tetap mengawal 02 di Mahkamah Konstitusi. Setelah itu partai punya otonomi sendiri untuk mengatur dirinya sendiri.
Dan belum diputuskan oleh partai.